Gedung penanganan penyakit infeksi terpadu ini dibangun terpisah dari perawatan pasien lain di Rumah Sakit Pusat Angkatan Laut Dr. Ramelan.
Langkah ini diambil untuk mencegah bercampurnya tenaga medis dan pasien COVID-19 serta non-COVID-19.
Gedung akan dioperasionalkan minggu depan dan dapat menampung 170 pasien COVID-19.
Sementara, ruang ICU berventilator sebanyak 23 buah.
Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana Yudo Margono mengatakan jumlah tempat tidur akan ditingkatkan sampai 300 buah. Ya, Rumah Sakit Ramelan telah membuat terobosan baru untuk memisahkan pasien COVID dengan yang lain, dengan pasien lain, sehingga kita buat ruangan penanganan infeksi.
Terpadu yang bisa menangani pasien COVID dengan penyakit yang lain, sehingga tidak bercampur dengan pasien yang lain. Nah, ini merupakan dilengkapi dengan peralatan yang canggih tentunya.
Sehingga pasien COVID yang ada komorbid ini dapat kita rawat semuanya di sini.
Sehingga setelah tahu penyakitnya apa baru kita rawat di tempat perawatan.
Seperti sejumlah daerah lain di Jawa Timur, kota Surabaya juga mengalami lonjakan kasus COVID-19.
Total ada 18.500 kasus kumulatif COVID-19 dengan penambahan per hari antara 8
Data Persatuan Rumah Sakit Indonesia Jawa Timur menyebut,
Rata-rata kapasitas rumah sakit termasuk di Surabaya sudah di atas 70%.
Tim Liputan, Surabaya.